Udah nggak usah ditiup-tiup, Be. Kan udah ditutup.
Biar cepet sembuh.
Tisna ya. Kenapa, Kang? HP saya bunyi.
Saya lagi nganterin Mas Wawan ke Cilandak.
Udah, tunggu aja tuh.
Saya nganter dulu.
Boleh, siapa takut?
Ketoprak.
Alia mau beli es cendol aja deh.
Nggak jadi.
Makan tuh, Yes.
Kalau Cilandak teh di mana?
Arah ke Ciputat, Pak.
Ciputatnya di mana?
Aduh, gimana ngejelasinnya ya?
Pokoknya jauh banget, Pak.
Ya makanya Pak Odi telepon si Iyo.
Bilangin supaya dia kagak usah cemburu sama si Tisna.
Waalaikumsalam. Iyo lagi di rumah emak.
Pokoknya Iyo gak mau ketemu Kang Tis.
Nih, Neng, cendolnya.
Kan udah sering beli es cendol di sini.
Tapi kok masih kurang manis sama esnya.
Masih kurang sedikit.
Yaudah, abang kurangin esnya, abang tambahin gulanya.
Emangnya kenapa sih, Jack?
Tisna sama istrinya.
Ulu ulu bener, mereka teh lagi bertengkar.
Pak Odi mau ke mana?
Mau jemput Iyo.
Kampung dulu di Sukabumi. Gue enggaknya.
Ya, sini Kang.
Jauh gini berapa ya, Kang?
Ah, saya mah terserah aja.
Gak kebanyakan, Mas Wawan.
Enggak, udah ambil aja.
Soalnya Alel pulangnya udah kesiangan.
Tisna teh lagi nganterin orang ke Cibadak.
Jauh amat, Pak.
Memang jauh yo.
Bapak teh tadi sudah nelpon Tisna.
Pokoknya nanti akan dijelasin semuanya yo.
Bener tuh kata Pak Odi.
Mending Neng sekarang pulang aja dulu.
Emang Syahrini itu aslinya mana?
Ah, katanya lo gaul.
Ini nggak tahu.
Syahrini dong.
Pur, lo pasti kagak percaya ya?
Yah, masih ada yang beli.
Rumah Mbak Laras ya?
Lagian juga Mbak Laras nggak di rumah.
Loh, kok kamu
eh bob sini dah
Emak lu masih bikin gado-gado?
Gua udah lapar nih.
Kenapa nggak digoreng sendiri aja sih ikannya?
Goreng sendiri aja dah ikannya.
Emang lu tahu caranya, Din?
Ya elah, gampang be.
Cemplungin dah ikannya.
Ya udah, sana cepet dah goreng.
Gue udah lapar nih.